Kamu mau tinggal di sini?
Aku mau banget, Bu.
Kalau emang kamu senang.
Ibu ikut senang juga.
Pasti kamu akan betah di sini, Aura.
Apa yang kamu inginkan?
Tinggal bilang saja ya sama Om ya.
Makasih ya.
Boleh saya minta izin?
Untuk mengajak Aura tinggal di rumah saya.
Kalau Ibu ragu,
Ibu boleh datang ke rumah saya.
Dan juga bertemu dengan istri saya.
Kalau saya serius untuk mengadopsi Aura.
Ini, Bu, persyaratannya.
Silakan Ibu baca.
Persyaratannya sudah lengkap kan, Pak?
Pak Vero pernah memberitahukan kepada saya tentang persyaratannya.
Jadi saya serius untuk mengadopsi Aura.
Dan mengajak langsung untuk tinggal di rumah saya.
Sebentar saya cek dulu ya, Pak ya.
Jadi ini data.
Dan juga istri Bapak.
Semua dokumen ini sudah lengkap, Pak.
Tinggal saya urus ke pengadilan.
Dan supaya sah di mata hukum.
Jadi aku udah bisa kan tinggal di rumahnya Om Erik?
Iya, Bu, makasih ya.
Ya, Pak.
Ini uang dari Pak Raka.
Kok banyak sekali?
Apa dia nggak salah ngasihnya ya?
Coba biar aku telepon.
Ada apa, Bu?
Saya minta kamu jawab dengan jujur.
Sebenarnya ada hubungan apa kamu sama anak saya, Raka?
Gak ada hubungan apa apa, Bu.
Tapi nggak ada hubungan lain dari itu?
Saya nggak percaya.
Kalau memang kamu gak ada hubungan apa-apa sama Raka.
Kenapa Raka begitu perhatian sama kamu?
Tapi memang saya nggak ada hubungan apa-apa sama Pak Raka, Bu.
Kalau selama ini Pak Raka baik sama saya.
Itu pasti karena dia kasihan sama saya.
Itu aja, Bu.
Selebihnya nggak ada hubungan apa-apa.
Kalau emang kamu gak ada perasaan apa-apa sama Pak Raka.
Bagus kalau begitu.
Saya nggak akan pecat kamu dari hotel.
Ini rumahnya Om Eri.
Wah, rumahnya besar banget.
Ah, ini yang namanya Aura ya?
Cantik banget kamu.
Aura, kenalkan ini istrinya Om Erik.
Aku Aura, Tante.
Iya sayang, semoga kamu betah ya tinggal di rumah tante.
Oh iya Bu, terima kasih ya.
Sudah mengizinkan Aura tinggal di rumah kami.
Sama-sama, Ibu.
Ibu gak usah khawatir.
Pasti kami akan menjaga Aura dengan baik.
Iya kan, Pa?
Kamu gak seneng kalau misalnya ada yang mau adopsi aku?
Kamu sendiri kan punya keluarga.
Kenapa aku nggak bisa?

Gimana kalau Aura gak mau temenan lagi sama aku?
Tapi itu tontonannya dicuekin.
Kenapa nggak suka ya sama film kartunya?
Suka kok, Pak, lucu.
Yang mau adopsi Aura.
Ingat dong. Kenapa?
Om Erik baik nggak?
Sebentar, sebentar.
Papa sih sempat nanya-nanya ya sama dia.
Perusahaan apa yang dia punya di Jakarta.
Dan dia bilang.
Nama perusahaannya itu PT Hanomerga.
Tapi sayang, tau gak?
Setahu Papa, PT Hanomerga itu.
Punyanya Pak Utama teman Papa.
Jadi beneran Om Erik bohong.
Aku harus kasih tahu Aura.
Tapi Aura kan nggak percaya sama aku.
Semoga Aura nggak jadi diadopsi sama Pak Erick.
Soalnya tentang perusahaan aja.
Dia udah bohong.
Ya sayang ya.
Kayaknya Papa harus balik ke kantor sekarang.
Jadi kamu kalau ada apa-apa.
Minta tolong Tante Meli ya.
Buat hubungin papa.
Papa berangkat ya sayang ya.
Udah jangan nangis lagi.
Kamu mau tinggal di sini?
Aku mau banget, Bu.
Kalau emang kamu senang.
Ibu ikut senang juga.
Pasti kamu akan betah di sini, Aura.
Apa yang kamu inginkan?
Tinggal bilang saja ya sama

Sayang, kalau gitu.
Ibu pamit pulang dulu ya.
Kalau memang kamu perlu sesuatu,
Atau ada apa-apa.
Langsung hubungin ibu ya.
Pasti aku hubungin ibu kok.
Bu Wati tidak usah khawatir.
Seperti anak kami sendiri.
Iya, Ibu tenang aja ya.
Kami akan menjaga Aura dengan baik.
Sekali lagi terima kasih, Ibu.
Udah cariin aku orang tua asuh.
Kamu senang-senang ya di sini ya.
Aura juga sayang sama ibu.